Artis Pretty Asmara resmi ditahan Polda Metro Jaya sebagai tersangka penyalahgunaan narkotika.
Sementara 7 wanita pekerja seni yang ikut ditangkap bersama Preti.
Kini diserahkan ke Badan Narkotika Nasional Kota Jakarta Selatan untuk menjalani rawat jalan. Penyerahan
Ketujuh wanita ini sesuai dengan hasil evaluasi dari BNN.
Saat ditangkap, hasil tes urin ketujuh wanita tersebut terbukti mengonsumsi narkotika jenis sabu.
Namun memang tidak ditemukan barang bukti narkotika saat mereka ditangkap di kamar karaoke Hotel Grand Mercure Kemayoran, Jakarta Pusat.
Selain menjerat Preti dengan Undang-Undang Psikotropika,
Polisi juga masih mendalami indikasi Preti berperan sebagai muncikari penyedia layanan pekerja seks komersil.
Untuk perkembangan kasus psikotropika dan narkoba yang tersangka P ya, dengan M ya, alias D.
Yang kedua tersangka ini sudah kita lakukan penahanan.
Kemudian 7 orang ya, 7 orang yang kedapatan di kamar karaoke itu.
Yang dinyatakan positif ya di dalam pemeriksaan.
Dan kemarin sudah kita serahkan ke BNK Jakarta Selatan.
Karena hasil daripada assessment ya, yang dikeluarkan oleh BNN. Ya.
Jadi keterangannya bahwa yang bersangkutan.
Rawat jalan.
8 kali laporan.
Nah, di situ ya.
Jadi dia harus melakukan pemeriksaan 8 kali.
Itu untuk yang 7 orang yang mengguna di dalam kegiatan pesta itu. Ya.